Ya Allah, hamba mohon, tolong lancarkanlah operasi suami saya. Ya Allah, tolong lindungilah dia.
Bella, percayakan semuanya sama dokter. Reno pasti baik-baik aja.
Makasih ya, Sus. Ya, kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu.
Afif, ada apa dia di sini?
Kok terlihat panik?
Ada berita duka.
Gavin meninggal karena kecelakaan.
Rumah sakit seperti apa sih ini? Masa tidak bisa menyelamatkan Gavin?
Ma, Mama tenang ya. Kita harus ikhlasin Gavin, Ma. Ini semua udah takdir.
Raina, Raina, aku minta maaf. Aku udah berusaha nolongin Gavin, tapi begitu aku lihat Gavin udah tergeletak.
Ngapain di sini? Lagian kenapa tiba-tiba kamu ada di sana?
Atau jangan-jangan kamu yang udah nabrak Gavin, iya?
Astagfirullahaladzim, aku berusaha nolong Gavin. Gavin itu sahabat aku.
Kenapa kamu ninggalin aku, Gavin?
Ini semua gara-gara kamu.
Gavin tuh pergi nemuin kamu dan ternyata Gavin jadi kecelakaan.
Pergi kamu dari sini, pergi. Saya gak suka lihat muka kamu.
Ma, aku tuh cuma mau ketemu sama anak aku.
Kayak Mama sekarang aja Mama mau kan ketemu sama anak Mama, Gavin.
Mama sekarang nangis-nangis dan itu yang aku rasain, Ma.
Aku nangis-nangis, aku mau ketemu Vicky. Tapi
Sebelum Gavin ketemu sama anak aku, dia udah kecelakaan, Ma.
Emang itu salah aku? Emang salah aku bukan dong, Ma?
Udah gak usah acting sedih kayak gitu.
Ngapain kamu di sini? Pergi sana.
Udah mah, ambil aja tuh cucu mama. Nanti dibawa kabur lagi.
Ma, aku mohon jangan, Mama, jangan.
Cynthia, sekarang kamu pergi. Pergi. Pergi!
Aku turut berduka.
Aku. Sudah meninggal, Bella.
Bu Bella, bisa ikut saya sebentar. Ada yang ingin saya bicarakan.
Mau apa sih dokter sama Bella?
Apa? Iya.
Ginjal Gavin cocok dengan ginjal Pak Reno.
Tapi sebaiknya Bu Bella bicarakan dulu dengan keluarga.
Bella, apa kata dokter?
Dokter bilang ginjalnya Reno itu rusak.
Dan Reno harus sering cuci darah karena itu.
Karena ginjal Reno yang bagus itu udah didonorkan ke aku.
Karena Rena dalam keadaan yang kritis.
Gak apa-apa, Bella. Maafkan aku juga.
Karena aku tidak mengetahui hal itu.
Tapi kamu masih bisa nyelamatin Reno.
Aku menyelamatkan Reno.
Kalau ginjal Gavin itu cocok dengan Rena.
Aku minta izin sama kamu untuk mendonorkan ginjal Gavin ke Reno.
Itu satu-satunya yang bisa bikin Reno tetap hidup.
Afif. Biarkan Gavin memberikan kehidupan untuk Reno.
Aku harus memanfaatkan kejadian ini.
Tolong biarkan Gavin memberikan kehidupan ke Reno.
Ma, Mama harus tenang.
Kita doakan Gavin.
Semoga Gavin ditempatkan di surganya Allah bersama dengan Papa.
Mama jangan seperti ini.
Kalau Gavin melihat Mama seperti ini, Gavin pasti sedih, Ma.
Afif, rasanya baru kemarin Mama menemukan Gavin.
Gavin adalah anak mama yang sudah lama hilang.
Sekarang Mama harus kehilangan Gavin untuk selama-lamanya.
Ma, Mama yang tenang ya, Ma.
Mama harus ikhlasin Gavin.
Biar Gavin tenang di sana.
Gavin, kenapa kamu tinggalin aku, Gavin?
Gavin, kenapa kamu tinggalin aku?
Kamu mau ngapain ke sini?
Kamu gak usah pegang.
Gavin itu suami aku.
Jadi aku berhak untuk ada di sini, Ma.
Kamu sekarang bukan menantu.
Udah pergi untuk selama-lamanya.
Pergi kamu dari sini.
Pergi sana.
kamu gak boleh di sini
Kenapa kamu harus pergi?
Ya Allah, hamba mohon, tolong lancarkanlah operasi suami saya. Ya Allah, tolong lindungilah dia.
Bella, percayakan semuanya sama dokter. Reno pasti baik-baik aja.
Sus Ita. Iya, dokter. Tolong ambilkan obat yang sudah saya persiapkan. Baik.
Susri. Iya, Dok. Tolong panggil bantuan paramedis.
Dokter, dokter, gimana keadaan suami saya? Operasi Pak Reno berjalan dengan lancar.
Kami akan segera memindahkan beliau ke ruang rawat. Alhamdulillah ya Allah. Saya permisi, Bu. Ya, terima kasih.
Assalamualaikum. Salam. Terima kasih banyak, Pak. Ya, Mas, terima kasih.
Bagaimana keadaannya Reno? Alhamdulillah, sekarang Reno baik-baik aja. Reno bisa.
Dipindahkan ke ruang rawat. Alhamdulillah. Syukurlah kalau kayak gitu. Afif.
Aku banyak-banyak terima kasih sama kamu. Berkat kamu, Reno sekarang udah bisa.
Tertolong tanpa harus mengkhawatirkan keadaannya lagi. Jangan berterima kasih.
Sama aku, Bella. Tapi berterima kasihlah sama Gavin. Aku merasa
Kehilangan dia. Baru aja kami menemukan dia. Dan dia baru kembali ke rumah ini.
Dia baru saja mengetahui siapa keluarganya dan siapa saudara dia. Tapi sekarang kita semua
Kehilangan dia. Semalam sebelum kejadian, kami berdua ngobrol dan kami merencanakan untuk.
Hangout bareng-bareng untuk melupakan semua kesedihan.
Kejadian dalam kehidupan kami. Dan pada saat kejadian, dia berusaha menelponku. Pasti ada sesuatu yang ingin dia katakan sama aku.
Aku nggak tahu.
Hanya Allah yang tahu. Aku merasa berdosa, Bella. Aku tidak ada di saat adik aku Gavin membutuhkan aku.
Kamu jangan ngomong kayak gitu. Ini semua sudah kehendak Allah.
Aku tahu.
Allah kami semua kuat yang ada di sini.
Sini.
insya allah kami semua kuat yang ada disini

Mau ngapain kamu di sini?

Aku udah banyak ngelakuin.
Sekarang bikin aku sadar.
Bahwa kematian itu bisa datang.
Kepada siapa aja.
Aku takut kalau aku ngalamin itu.
Aku sekarang sendirian, Raina.
Aku gak punya siapa-siapa lagi sekarang di dunia ini.
Sahabat aku sendiri udah meninggal.
Kasih aku kesempatan.
tangan tangan kamu putih banget
Kamu putih banget ya.
Makan juga kamu.
Enggak.
Enggak kok, aku nggak usah.
Anak-anaknya papa ada apa sih?
Yang kalah makan.
Saya periksa Pak Reno.
Kamu diperiksa nggak sama dokter?